Puluhan warga Bangkalan dirawat di Rumah Sakit Lapangan Indrapura, Surabaya.
Mereka teridentifikasi positif COVID-19.
Usai tes antigen saat melintas di jembatan Suramadu.
Yang menghubungkan Bangkalan dengan kota Surabaya.
Tim medis saat ini juga meneliti jenis virus COVID yang menyebar di Bangkalan.
Sejak 3 hari penyekatan dan tes antigen di Suramadu diberlakukan.
Ada 30 orang yang dinyatakan positif.
Dan dirawat di Rumah Sakit Lapangan Indrapura, Surabaya.
Mereka yang dirawat kebanyakan tidak memiliki gejala atau hanya keluhan ringan.
Tim Rumah Sakit Lapangan Indrapura mengirim sampel ke Batlibangkes.
Dan Laboratorium ITD UNAIR untuk mencari varian COVID yang menyebar di Bangkalan.
Hasilnya akan diketahui dalam 14 hari.
Karena sampel virus masih dalam pemeriksaan.
Pasien asal Bangkalan dipisahkan dari pasien lain yang dirawat di sana.
Pemisahan ini juga dilakukan untuk pasien yang berstatus pekerja migran Indonesia. Atas nama
Pengelompokan para pasien ini untuk meminimalisir mutasi virus COVID-19.